Saudara, 1.300 orang hadiri misa pontifikal Minggu Paskah di Gereja Katedral Jakarta.
Selain misa, gereja katedral juga membagikan hasil bumi seperti buah dan sayur bagi umat.
Sejalan dengan tema Misa Paskah tahun ini, yaitu solidaritas dan subsidiaritas untuk mewujudkan kesejahteraan bersama.
Katedral membagikan hasil bumi untuk umat yang hadir.
Uskup Agung Jakarta, Ignatius Kardinal Suharyo, memimpin langsung misa pontifikal yang berlangsung pukul 8.30 pagi tadi.
Dalam khotbahnya, Uskup Ignatius menyinggung masalah kejahatan perdagangan orang yang marak saat ini.
Hal itu mencerminkan hidup manusia yang belum merdeka.
Di sebelah ini adalah lilin Paskah.
Adalah simbol, salah satu simbol utama di dalam perayaan Paskah.
Nah, ketika upacara mulai, sebagai lambang bahwa Kristus itu sang terang sejati, lilin Paskah ini dinyalakan.
Artinya umat yang mengikuti upacara itu berharap dapat bergerak dari tanda petik kegelapan menuju terang.
Ibadah Paskah Fajar 2024 di Gereja Protestan Immanuel Jakarta diikuti ratusan anggota jemaat dengan hikmat.
Paskah Pajar yang dipimpin Pendeta Abraham Persang berpesan agar Paskah kali ini tak hanya seremoni ritual.
Tapi jemaat juga harus menjadi saksi dan berdampak bagi masyarakat.
Jakarta Pusat. Tuhan memberkati sehingga kehadiran mereka terus.
Paskah ini tidak hanya menjadi seremoni ritual belaka.
Tapi kita boleh betul-betul mengalami perubahan.
Karena bangsa kita pun boleh menuju Indonesia Emas ya nanti pada tahun 2045.
Dan biarlah kita juga sebagai warga masyarakat, kita boleh memberi kontribusi konstruktif.
Sehingga kita sebagai gereja tidak hanya jadi penonton, tapi kita juga harus berperan aktif.
Di Semarang, Saudara, Misa Paskah anak-anak Gereja Santa Teresia Bongsari diwarnai
Visualisasi tentang menjaga lingkungan hidup.
Banyak pesan dalam visualisasi ini.
Salah satunya agar masyarakat menjaga lingkungan dengan tidak menebang dan membakar hutan secara liar.
Kami ajak Anda langsung menuju ke Gereja Katedral Jakarta untuk melihat bagaimana jalannya ibadah misa Paskah sore hari.
Sisko, bagaimana kondisi di sana? Apakah Anda juga sudah melaksanakan ikut misa di katedral?
Ya, sayangnya saya belum bisa untuk mengikuti untuk perayaan Misa Minggu Paskah yang pada sesi keempat ini.
Ataupun yang akan dimulai pada pukul 17 waktu Indonesia Barat nanti.
Nah, kalau namun yang bisa kami gambarkan Ibrahim dan juga saudara untuk pantauan saat ini.
Jelang misa ataupun juga setidaknya setengah jam lagi untuk sesi keempat seperti itu.
Sejumlah umat Katolik juga sudah hadir ataupun juga datang, diperiksa juga melalui pintu masuk dan kemudian datang.
Nah, kalau dibandingkan dengan misa-misa sebelumnya dari masa Trihari Suci Paskah, Ibrahim dan juga Saudara,
Biasanya satu jam kemudian jelang perayaan misa ini akan ramai seperti itu.
Namun untuk misa di sesi keempat ini nampak cukup berbeda.
Karena juga untuk hari ini dilakukan 4 kali misa dari 8.30, misa pontifikal.
Ada juga misa pagi jam 6, kemudian misa jam 11 untuk keluarga, dan yang terakhir adalah misa pada pukul 17 ini.
Nah, kalau bisa kami gambarkan, Ibrahim dan juga saudara, untuk situasinya saat ini.
Pantauan untuk tempat duduk dari tenda ataupun juga Plaza Maria ini masih cukup sepi.
Dibandingkan juga dengan misa-misa sebelumnya seperti itu, karena ini juga merupakan misa terakhir.
Nah, kalau kita lihat setidaknya walaupun demikian, Ibrahim dan juga saudara,
Kapasitas kemudian yang disiapkan ataupun juga yang bisa menampung masyarakat ataupun juga umat Katolik.
Yang nantinya akan beribadah ini bisa mencapai 2.000.
Nah, mengangkat tema solidaritas dan subsidiaritas untuk kesejahteraan bersama.
Inilah kemudian yang diangkat dalam Trihari Suci Paskah oleh Keuskupan Agung Jakarta.
Cukup menarik tadi juga Anda sempat menyebutkan adalah membagi hasil bumi.
Kalau sekarang ini saya sudah tidak kebagian karena sudah dibagikan hasil buminya.
Bahkan kalau kita pantau kemarin pada misa malam Paskah seperti itu sudah disiapkan.
Dan nantinya pada misa terakhir seperti itu akan dibagikan.
Nah, saya tidak kebagian untuk hasil buminya dan dekorasi-dekorasi ini dibuat dengan tema pesta rakyat seperti itu.
Nah, juga cukup menarik berbicara masalah dekorasi juga sebenarnya, Ibrahim.
Bahwa mengusung tema Nusantara juga, tapi yang diangkat ini adalah budaya Kalimantan dan juga budaya Betawi.
Mengingat nantinya akan ada perpindahan ataupun juga transisi dari ibu kota Jakarta ini menuju ke Kalimantan.
Baik, terima kasih untuk laporan Anda Francisco Donasiano langsung dari Gereja Katedral Jakarta.